Wiranto memimpin rapat koordinasi bersama Ketua KPU dan Ketua Bawaslu pada Selasa siang di Gedung Kementerian Koordinator Bidang Polhukam di Jakarta Pusat. Rapat ini membahas keputusan Bawaslu yang menentang peraturan KPU yang melarang mantan narapidana kasus korupsi sebagai calon legislatif. Rapat tertutup ini turut dihadiri Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo beserta Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu atau DKPP Haryono. Ini berjalan kurang lebih 2 jam. Seperti yang diketahui sebelumnya, Wiranto telah menyoroti keputusan Bawaslu karena menolak
Napi korupsi menjadi anggota legislatif 2019, rapat ini memutuskan bahwa kedua pihak akan meminta Mahkamah Agung untuk memprioritaskan uji materi peraturan KPU terkait larangan calon anggota legislatif napi korupsi.
tidak ada sengketa sengketa lagi karena ini urusan sudah ditolak

Koruptor yang sempat gagal maju mengajukan sengketa ke Bawaslu. Punya potensi untuk mengganggu. Tidak ada sengketa-sengketa lagi karena ini harusnya sudah ditolak sudah. Apalagi kalau belakang hari ada putusan misalnya, ya kalau KPU ingin secepatnya gitu ya. Inisiasi bisa datang dari mana saja. Koordinator Nasional Komite Pemilih Indonesia Jerry Sumampau.
Mengatakan seharusnya PKPU menjadi acuan utama.
Dan Bawaslu bertindak sebagai pihak yang mengoreksi jalannya persiapan pemilu.
Bila ada hal yang dianggap bertabrakan dengan undang-undang dan PKPU.
Bawaslu harus mengajukannya ke Mahkamah Agung.
Bawaslu pun dinilai melakukan blunder dalam menentukan mekanisme.
Ketika mengabulkan sengketa caleg ekskoruptor karena tidak sesuai dengan kewenangan hukumnya.
Menurut saya di sini kekeliruannya ya.
Yang punya legal standing menurut saya adalah partai politik.
Nah, artinya begini.
Sebetulnya kalau lembaga seperti Bawaslu.
Bawaslu punya komitmen yang kuat terhadap pemberantasan korupsi.
Yang memang sekarang sedang menjadi keinginan publik ya.
Dia bisa menggunakan banyak sekali cara.
Untuk membuat proses persidangan terhadap kasus mantan koruptor ini tidak berlanjut.
Yang pertama adalah
Dia patuh aja terhadap PKPU.
Dia patuh aja terhadap PKPU.
Dan katakan bahwa memang itu acuan hukumnya.
Untuk melakukan pengawasan tahapan daftar calon sementara khususnya.
Berkaitan dengan mantan koruptor.
Taufik memang tidak sendirian.
Menurut data yang dihimpun Litbang CNN Indonesia,
Ada 11 mantan napi kasus korupsi.
Yang akan maju baik sebagai calon anggota DPRD ataupun anggota DPD.
Para ex napi kasus korupsi ini berasal dari berbagai partai.
Termasuk partai yang baru pertama kali ikut pemilu.
Banyak pihak memprediksi angka ini akan bertambah seiring dengan putusan Bawaslu.
Budi Adiputro, CNN Indonesia. Ya, bagaimana kita melihat putusan Bawaslu ini, kita akan membahasnya bersama Bang Mahyudin, Komisioner Bawaslu DKI Jakarta. Terima kasih Bang Mahyudin sudah kembali datang ke CNN Indonesia.
Kemudian ada ini mewakili kelompok masyarakat sipil yang dari wajahnya ketika masuk studio agak resah dengan keputusan Bawaslu ini. Ada Mas Ari Nurcahyo, Direktur Eksekutif Para Sindiket. Terima kasih, Mas Ari. Tapi betul, apa namanya, prediksi atau pengamatan semiotik saya, Anda agak resah melihat putusan ini.
Bukan resah, kami marah.
Oh, marah. Ini dua level lebih atas daripada Ini geram dan marah.
Karena memang selama ini kita memperjuangkan supaya pemilu ini lebih kualitasnya terus meningkat.
Sudah direspon oleh KPU dan sudah direspon oleh partai politik.
Sebenarnya untuk tidak mencalonkan, katakanlah diminimalisir ya calon calon yang apakah napi koruptor.
Tiga, napi koruptor, penjahat narkoba, dan kejahatan seksual terhadap anak.
Ini sudah direspon positif dengan fakta integritas oleh partai politik.
Justru bagian ini penyelenggara pemilu sendiri atau pengawas pemilu sendiri.
Yang justru katakanlah quote unquote bermain dengan pasal-pasal PKPU kemudian meloloskan napi Koruptor. Bermain.
Apa maksudnya bermain itu, maksudnya bagaimana?
Bermain karena memang seharusnya kalau kita mau fair terhadap kalau memang di jalurnya adalah legal formal adalah.
Legal standing peserta pemilu itu legal standingnya adalah partai politik.
Seharusnya Bawaslu tidak bisa merespon katakanlah caleg terhadap kasus caleg-caleg tertentu.
Yang memang apa namanya bermasalah.
Harusnya ya harusnya yang berurusan dengan penyelenggara KPU, baik KPU dan penyelenggara pemilu maksudnya.
Apakah ibu atau Bawaslu itu harusnya partai politik kan legal standingnya.
Ini Bawaslu bermain karena dia mencoba katakanlah merespon, katakanlah yang sebenarnya legal standingnya lemah.
Para caleg, caleg-caleg yang katakanlah bermasalah, yang kadang napi, mantan napi koruptor itu kemudian.
Dikatakanlah dibantu dalam tanda petik prosesnya, dicoba direspon kemudian.
Apa namanya, dengan alasan tafsir terhadap.
Undang-undang pemilu segala macam seperti itu, sehingga menjadi blunder baru.
Seharusnya fungsi Bawaslu sebagai pengawas kan justru katakanlah lebih memperkuat.
Apa namanya, inisiasi dari KPU, kemudian respon positif dari partai politik untuk sama-sama menciptakan pemilu yang.
Tidak hanya jujur tapi berintegritas.
Nah ini kan dengan ini kan sebenarnya Bawaslu bukan hanya bukan bermain tapi blunder baru.
Karena presiden buruk untuk ke depan ketika sengketa sengketa pemilu itu akan melebar.
Para caleg, bayangkan nanti ke sengketa internal partai politik ketika pencalekan nanti proses pemilu itu akan ramai berlaku sengketa.
Dan akan direspon oleh Bawaslu.
Hal ini kan sebenarnya.
Ini pasca pemilu? Pasca pemilu atau pasca putusan Bawaslu ini?
Sebenarnya kalau dalam undang-undang pemilu kan sebenarnya peserta pemilu itu partai politik, bukan caleg, katakanlah begitu.
Nah, ini kan posisi ini kemudian ada caleg caleg yang bermasalah.
Harusnya sebenarnya urusannya adalah penyelenggara.
Pemilu itu dengan partai politik.
Ini kan melompat, apa namanya, berurusan caleg berurusan dengan Bawaslu seperti itu.
Ini kan sebenarnya legal standingnya lemah dan sebenarnya menimbulkan presiden baru ke depan ketika misalnya pasca pemilu nanti terjadi konflik-konflik.
Sengketa internal di antara partai politik kan bisa runyam sekali.
Nah, ini kan menjadi.
Kerunyaman apa yang bisa Anda bayangkan, Mas Ari?
Ya, akan menjadi jurisprudensi bahwa nanti sengketa sengketa pemilu itu langsung para caleg akan langsung.
Mengajukan gugatan kepada Bawaslu.
Persis sekarang dalam proses pencalekan mereka sudah mencoba mengajukan diri keberatan dengan KPU.
Kemudian direspon.
Jadi Anda lebih terima jika partai politik yang mengajukan ke Bawaslu?
Bukan caleg per calegnya yang kemudian bersengketa.
Karena memang peserta pemilu itu ada partai politik.
Oke, ini dua masalah.
Kecuali DPD ya.
Oke, ini ada dua masalah.
Oke, benarkah Bawaslu Anda meloloskan satu orang yang kemudian
Melakukan.
Mengajukan sengketa ke Bawaslu DKI Jakarta.
Kemudian Anda quote unquote meloloskan atau mengizinkan atau memberikan lampu hijau bagi orang ini untuk bisa maju.
Betulkah seperti kata Mas Ari?
Anda membantu caleg-caleg yang bermasalah.
Nah, persoalan kewenangan Bawaslu khususnya berkaitan dengan keberadaan Bawaslu itu merupakan untuk memenuhi keadilan pemilu.
Nah, dalam rangka untuk mewujudkan keadilan pemilu di Bawaslu.
Bawaslu diberikan beberapa tugas.
Termasuk dalam penyelesaian sengketa proses pemilu.
Nah, di dalam upaya untuk mencapaikan keadilan itu tentu kan Bawaslu bermain kepada apa yang menjadi kewenangannya itu.
Misalnya di dalam berkaitan dengan penanganan sengketa.
Nah, ketika ada sengketa, permohonan sengketa yang maju atau yang diajukan oleh pemohon kepada kami, tentu kami akan memeriksa.
Karena kenapa mereka mengajukan itu?
Karena mereka merasa ada keadilan yang tidak mereka dapatkan.
Karena di dalam pendekatan teori keadilan itu kan ada istilah.
Di mana pendekatannya ada dua.
Jangan tanyakan apa itu keadilan.
Tetapi siapa yang merasa dirugikan akibat ketidakadilan itu?
Dan itu secara peraturan perundang-undangan memenuhi syarat.
Jika caleg langsung mengajukan sengketa ke Bawaslu, bukan partai politik.
Tidak dipahami oleh masyarakat di dalam kewenangan yang dimiliki oleh Bawaslu berkaitan dengan penanganan sengketa itu.
Bahwa yang mengajukan sengketa itu bukan perorangan dalam hal ini Pak Taufik, tetapi dilakukan oleh partai politik, oleh Partai Gerindra.
Oh, jadi Partai Gerindra secara institusi.
Dan semua legal standing dan apa pun yang dipersyaratkan untuk menjadi pemohon di sana sudah dipenuhi semua dalam proses itu.
Nah, itu yang saya maksud bahwa upaya untuk mencapai keadilan yang dimaksudkan tadi.
Bahwa seseorang pemohon melakukan pengajuan permohonan itu kan mereka ingin menemukan keadilan itu.
Nah, kami sebagai posisi sebagai Bawaslu untuk mengawal keadilan pemilu.
nah persyaratan persyaratan pengajuan yang diajukan oleh caleg ataupun bacaleg ataupun permohonan permohonan itu
Persyaratan pengajuan yang diajukan oleh caleg ataupun bacalek ataupun permohonan pemohon itu.
Ketika terpenuhi, maka kami juga harus menyatakan itu.
Tidak boleh kami mengencampingkan semua itu karena fakta fakta persidangan itu menunjukkan itu.
Nah, di samping itu juga berkaitan dengan keadilan.
Ada istilahnya itu kan justice and equity.
Yang di mana HL Hart juga mengatakan bahwa treat case like a case and treat different like different.
Artinya bagaimana perlakuan yang sama dalam kondisi yang sama, perlakuan yang berbeda dalam kondisi yang berbeda.
Nah, saya ingin mengatakan bahwa pasal 240 ayat 1 huruf G itu sudah memberikan pengertian daripada.
Bagaimana Hart menerjemahkan.
Itu pasal undang-undang pemilu ya?
Dan itu pun juga diterjemahkan dalam PKPU pasal 7.
Itu sudah menyebutkan itu.
Dan para pemohon ini memenuhi semua syarat-syarat itu.
Dan tidak ada pasal ataupun ketentuan atau syarat-syarat yang dimintakan untuk menjadi calon anggota DPR itu tidak terpenuhi oleh ini.
Oke, Anda mengatakan bahwa ini mewujudkan keadilan bagi pemilu, terutama untuk orang-orang itu.
Keadilan apa yang kemudian diberikan atau dilihat?
Bawaslu sendiri bisa dihadirkan dengan putusan ini.
Tapi lebih enak jawabnya usai jeda berikut ini.
Kami akan segera kembali sesaat lagi tetap di layar pemilu.
Sebelum saya tanya lagi ke Bang Mahyudin mengenai keadilan apa yang termanifestasi dari putusan Bawaslu ini.
Saya mau kembali ke Mas Ari dulu.
Ini kan tadi dikatakan sebenarnya bukan caleg perorangan ternyata yang kemudian ini atas nama institusi partai politik.
Jadi memang secara resmi, secara administrasi kepemiluan ini sudah memenuhi syarat gitu.
Ya berarti kan sebenarnya 4 gulipat partai politik.
Jadi partai politik di depan menandatangani fakta integritas untuk tidak meloloskan apa namanya caleg-caleg bermasalah.
Tapi kemudian di belakang dia bermain lagi kepada tokoh tokoh tertentu yang memang yang sebenarnya minta diloloskan sebagai caleg.
Ini kan sebenarnya yang brengsek partai politiknya sebenarnya.
Partai politik. Anda lihat partai politik selama ini berlindung di balik caleg atau?
Partai politik selalu bersifat bermain dua muka.
Seakan akan dia bermain memberikan citra positif anti korupsi, pro terhadap gerakan korupsi, anti korupsi.
Tapi pro terhadap gerakan korupsi.
Sebenarnya menandatangani fakta integritas, tapi faktanya memang kemudian justru meloloskan, berambisi meloloskan apa namanya kader-kader potensial mereka.
Yang sebenarnya bermasalah.
Kalau kita lihat sebenarnya kader-kader bermasalah itu sebenarnya tokoh-tokoh yang sebenarnya secara elektabilitas punya potensi unggul di daerah itu.
Justru karena itu ya menjadi apa?
Ya, karena punya basis masa yang baik, penghasil suara, pendulang suara, dan juga mungkin juga ATM partai.
Ya kita harus jujur ya. Apa benefit dari partai ketika harus menolong caleg-caleg yang bermasalah?
ya banyak itu atm punya suara segala macam itu ya
Banyak sekali kan. Ini kan nggak ada freelance lah buat partai politik.
Tapi kalau kata Bawaslu tadi mewujudkan keadilan.
Dalam pemilu dengan meloloskan ini.
Apa keadilan apa yang coba Anda wujudkan dengan meloloskan salah satu misalnya Pak Taufik gitu di Jakarta?
Keadilan kita adalah keadilan berdasarkan pada undang-undang.
Di situlah keadilan.
Karena saya katakan bahwa sistem hukum civil law kita, bahwa keadilan itu merujuk pada pembentuk undang-undang.
Pembentuk undang-undang yang dihasilkan adalah undang-undang.
Nah, kami pun juga sebagai Bawaslu dalam melaksanakan tugas-tugas kami adalah berdasarkan pada undang-undang.
Jadi keadilan itulah yang ingin kita wujudkan.
Ketika semua peraturan-peraturan yang dipenuhi atau dipersyaratkan di dalam menjadi calon itu terpenuhi.
Maka bagi kami kan harus kami terima itu.
Nah, tidak ada alasan bagi kami untuk menolak ketika orang memenuhi semua persyaratan-persyaratan.
Dan kemudian dikaitkan dengan pasal 7 PKPU 20 tahun 2018 itu.
Boleh ditampilkan juga ya pasal 240 Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 sambil Mas Mahyudin menceritakan.
Semua persyaratan-persyaratan dipenuhi di situ.
Nah, kecuali di pasal G itu kan mengkecualikan bagi narat terpidana yang dia ancaman hukuman 5 tahun ke atas melakukan publikasi kepada media, kepada publik.
Nah, itu juga sudah dilakukan oleh.
Para calon ini khususnya di DKI itu kan Pak Muhammad Taufik sudah melakukan itu.
Apakah Anda tidak mempertimbangkan PKPU misalnya sudah diundangkan juga?
Itu yang kami katakan bahwa dasar kami dalam mewujudkan keadilan kan berdasar kepada undang-undang.
Kalau kami harus bersandar kepada PKPU kemudian melepaskan undang-undang, bagaimana?
Landasan hukum kami dalam memutus suatu perkara.
Jadi secara administrasi nggak masalah, secara substansi ini juga tidak seperti kata Mas Ari, ini kemudian melanggar atau bukan melanggar, semacam bertentangan dengan nalar publik untuk semangat anti korupsinya.
Anda bagaimana merespon?
Lah, persoalan korupsi tidak ada satu orang pun termasuk Bawaslu sendiri setuju terhadap korupsi.
Tetapi kan kita ingin wujudkan adalah bagaimana keadilan pemilu.
Ketika seseorang datang kepada Bawaslu kemudian meminta keadilan di situ, ya kami berusaha untuk menggali.
Keterangan-keterangan ataupun saksi-saksi dan lain.
Nah, berdasarkan ahli-ahli yang ada pun juga dan fakta-fakta yang muncul di persidangan itu membuktikan bahwa Pak Muhammad Taufik ini tidak ada syarat yang tidak dipenuhi oleh dia.
Yang membuat dia menjadi tidak ini kan pada pasal 4 ayat 3 itu tentang fakta integritas.
Nah, fakta integritas itu kan dibuat oleh partai politik.
Nah kalau memang mau, kenapa nggak partai politiknya beri sanksi atau dicoret aja semua dalam satu dapil itu.
Satu dapil itu di tempatnya Pak Muhammad Taufik.
Kan itu konsekuensinya.
Karena yang membuat fakta integritas bukan Pak Taufik.
Nah, sehingga tidak ada alasan bagi kami sebagai Bawaslu untuk menolak itu.
Nah, ini yang harus dipahami oleh masyarakat gitu loh.
Bahwa kami ini bukan upaya untuk mendukung korupsi.
Tetapi proses yang kami hadapi pada saat itu adalah proses sebagaimana syarat-syarat yang dimintakan sebagai seorang caleg itu dipenuhi semuanya.
Jadi apa alasan bagi kami untuk menolak kalau begitu?
Ini kan bagaimana kami mengatakan bahwa keadilan pemilu, tetapi satu sisi kami juga tidak mampu melaksanakan keadilan itu.
Ari, Anda terima logikanya?
Hukum selalu bicara pada dua dimensi.
Tafsir dan kemudian alibi.
Nah, ini kan bicara tafsir dan alibi.
Ada mempertentangkan antara PKPU dan undang-undang pemilu kan.
Seharusnya sebenarnya kalau Bawaslu gampang saja memperkuat kebijakan KPU yang dengan membuat PKPU sebenarnya selesai.
Sebenarnya itu bisa dilaksanakan.
Berani nggak stand apa namanya?

Sebenarnya hanya bersandar pada katakanlah hukum positif.
Tapi ini kan bersandaran dengan yang lebih atas lagi, undang undang pemilu.
Kata Mas Mahyudi ini lebih valid dibanding PKPU misalnya.
Iya, tapi kan.
Bisa diterima nggak logika seperti itu?
Ya, menurut saya kalau dari awal apa namanya, oke, kalau bersandar pada, makanya udah sedang diuji kan.
Makanya sekarang kita terjebak pada katakanlah permainan logika hukum yang lompat-lompat.
Yang sebenarnya dari unsur utama adalah kita mau mengadakan pemilu yang demokratis dan berintegritas.
Itu kan poinnya.
Dengan menerbitkan PKPU yang kemudian mengakomodir tiga penjahat terkait korupsi, kemudian narkoba, dan kemudian kekerasan seksual anak itu.
Itu kan kita sepakat pada itu, bagaimana pemilu berintegritas.
Nah, sekarang kita selalu apa namanya moralitas publik selalu dikalahkan dengan katakanlah tafsir hukum dan kemudian karena alibi hukum ya.
Kemudian yang selalu.
Nah, kalau kita selama tidak ke sana, kita tidak akan pernah maju.
Dan sebenarnya selama ini sudah ada terobosan dari KPU, kemudian sudah direspon oleh partai politik.
Kita cukup di situ kan kalau mau linier, harusnya Bawaslu juga linier.
Nah, ketika partai politik mengajak kong kali kong bermain lagi, mutar balik lagi.
Ibaratnya di start lagi nih.
Mengajak kong kali kong siapa, Mas Ari?
Nah, ini kan sebenarnya permainan oke, caleg bermasalah, kemudian institusi partai politik yang merengsek, menggandeng Bawaslu.
Kenapa Bawaslu mengakomodasi itu?
Dengan alasan tafsir hukum.
Alibi segala macam, ada PKPU dan segala macam.
Kasih kesempatan Mas, gimana Mas?
Saya kira begini, tidak ada pikiran kita yang lompat-lompat.
Pikiran kita di dalam menyusun suatu putusan itu kan secara sistematis.
Artinya peraturan perundang-undangan secara hierarki kami ikuti.
Nah, kalau Anda mengatakan bahwa harus ikuti PKPU, saya kira itu pikiran yang sangat keliru yang perlu harus diluruskan.
Yaitu kami katakan bahwa sandaran kami adalah sandaran pada undang-undang.
Sekarang kalau kami katanyakan bahwa apakah PKPU itu pantas untuk ditetapkan atau berkaitan dengan korupsi.
Yang bersifat umum ditempatkan dalam PKPU yang sifatnya teknis.
Itu kan muatan muatan yang bersifat secara umum dan abstrak.
Tidak boleh ditempatkan di dalam PKPU.
Itu yang saya tanyakan pada Mas Ari gitu loh.
Apa bedanya materi muatan yang ada di undang-undang dengan materi muatan yang ada di PKPU?
Tentu ini berbeda.
Karena materi muatan di dalam undang-undang itu kan harus sifat general.
Mengatur semua orang.
Sementara peraturan yang di bawahnya itu kan harus mengatur kaitan teknis.
Dia harus teknis bagaimana pelaksanaan.
Nah, kalau dia memuat materi-materi yang berkaitan dengan umum, tentu itu kan harus ditempatkan kepada.
Jadi menurut Anda PKPU bertentangan dengan undang-undang?
sehingga anda lebih berdiri ke undang undang
Itu kami mengesampingkan PKPU itu karena itu.
Di samping juga Tapi betul ya.
Di samping juga yang paling utama bahwa si calon, si pemohon ini adalah memenuhi semua syarat-syarat.
Bagaimana dengan analogi?
Inilah sebenarnya Bawaslu keluar dari wewenang yang mencoba menafsirkan antara menandingkan PKPU dengan apa namanya pemilu seharusnya.
Dari proses awal ketika PKPU sudah diterima dijalankan, apalagi sebenarnya poin-poin perbawah.
Terus ada juga poin-poin yang bisa disandingkan dengan PK.
Harusnya prosesnya harusnya uji materi terhadap undang undang pemilu itu harus diselesaikan, proses sudah berlangsung, kemudian mundur lagi.
Ini kan sebenarnya kita bisa sepakat dengan hierarki itu.
Kita paham soal hierarki hukum.
Nah, tapi ketika itu sudah berjalan dan sudah berproses, itu kita mundur lagi.
Nah, itulah sebenarnya dan kesalahan besar Bawaslu dia.
Dia mencoba menjadi penafsir dari katakanlah bahwa PKPU tidak bertentangan dengan undang undang pemilu.
Itu kan wewenangnya MA.
Nah, ini kan proses sepihak ini yang sebenarnya kesalahan pakar hukum.
Ya itu kenapa tidak menunggu MA gitu kan? Sehingga ada validitas hukum.
Saya ingin menjelaskan.
Di dalam proses penyelesaian sengketa itu cuma dibutuh 12 hari.
Logika yang bisa kita pasang kenapa 12 hari agar putusan Bawaslu itu bisa mengikuti tahapan-tahapan yang ada.
Kalau kita menunggu putusan MA, misalnya seseorang diterima permohonan di MA.
Sementara batas waktu ini sudah lewat. Bagaimana bisa memasukkan?
Ini yang saya katakan dalam diskusi yang lalu itu, ini menabrak hukum lagi nanti.
Nah, justru itu jadi ruang hukum Anda untuk konsisten dengan gerakan anti korupsi.
Bukan begini, harus dibedakan antara peradilan ataupun sistem adjudikasi yang dilakukan di Bawaslu dengan korupsi.
Itu yang ranah yang berbeda, itu yang harus kita pisahkan.
Bahwa yang kami Anda lihat nggak nyambung ya antara putusan Bawaslu dengan semangat anti korupsi?
Nggak nyambung. Saya katakan di awal tadi bahwa Bawaslu itu semangat untuk anti korupsi juga.
Kami tidak setuju juga dengan korupsi.
Tetapi yang kami lakukan dalam adjudikasi itu adalah bagaimana proses-proses ataupun syarat-syarat yang dimintakan untuk diuji di dalam adjudikasi itu terpenuhi atau tidak.
Kan itu yang penting. Terlepas dari dia itu mantan koruptor atau tidak, kalau memang dia terpenuhi kami harus mengatakan iya.
Kalau tidak terpenuhi, kami akan tidak terlepas dari mereka koruptor.
Nah, kebetulan Pak Muhammad Taufik ini mampu memenuhi syarat-syarat yang ada.
Apa dasar kami untuk menolak kalau begitu?
Muhammad Taufik dan 10 orang lainnya yang juga di daerah-daerah lain.
Itulah kami menerima, bukan berarti kemudian Bawaslu menyatakan bahwa mendukung koruptor, tidak.
Kebetulan syarat-syarat yang dipenuhi itu yang diminta oleh Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2007 tentang Pemilu dan juga terhadap PKPU pasal 7 itu dipenuhi semua sama beliau.
Yang diminta itu kan syarat bahwa seseorang terpidana yang dengan ancaman 5 tahun atau lebih harus secara jujur dan terbuka menyampaikan kepada publik.
Dan itu sudah dilakukan.
Jadi Bawaslu hanya bersandar pada syarat-syarat.
Bersyarat-syarat tadi ya. Dipenuhi itu.
Sehingga itulah kami membuat bahwa kami harus menerima permohonan itu.
Kalau semangat tadi itu bisa menjadi legal standing nggak? Bisa menjadi bahan pertimbangan nggak buat Bawaslu menentukan?
Begini, kalau memang dianggap mantan terpidana yang diloloskan oleh Bawaslu karena memenuhi syarat-syarat itu, silakan masyarakat aja yang menentukan pada saat nanti pemilu.
Silakan memilih atau tidak, itu kan masyarakat diserahkan pada hari ini.
Nah, kalau bicara semangat anti korupsi, saya akan ada apa namanya calon-calon yang sudah lolos dalam.
Seleksi yang dilakukan di adjudikasi itu kemudian masuk dalam pemilu nanti.
Silakan masyarakat menyeleksi itu.
Nah, kalau memang masyarakat menghendaki adanya anti korupsi, silakan, jangan dipilih. Istilahnya seperti itu.
Jadi jangan digabungkan antara kami melaksanakan adjudikasi dengan korupsi yang semangat ingin diberantas oleh masyarakat.
tuh nggak boleh dicampur campur
satu pemikiran sangat keliru
Nggak boleh dicampur-campur, Mas Ari. Jadi antara semangat anti korupsi dengan proses administrasi.
Ya kalau nggak bisa campur-campur kita bisa satu kata, inkonsisten. Itu saja cukup.
Inkonsisten, Bawaslu lemah, tidak mampu, maka bahasa saya sangat keras tuh.
Bawaslu itu lame duck bahasa saya.
Lemdak itu udah bebek, lumpuh. Jadi hanya bisa kuek-kuek doang soal anti korupsi.
Tapi semua fungsi pengawasannya lemah berhadapan dengan koruptor, berhadapan dengan isu mahar politik.
Tapi kan nggak nyambung dengan apa tadi kata Mas Mahyudin tadi, administrasi semua dipenuhi loh.
Kalau Bawaslu selama ini menghayati proses namanya tugas pengawasan pemilu itu hanya sebatas.
Yang sifatnya administratif hukum saja, ya makanya tadi jadi mandor, jadi petugas kecamatan saja.
Tidak usah jadi Bawaslu.
Bawaslu itu aktif mengawasi.
Dia menjadi alat negara untuk mengawasi penyelenggaraan pemilu, alat negara.
Nah, pemilih itu hanya menerima paket jadi dari partai politik dan penyelenggara pemilu.
Kalau diserahkan kepada pemilih ya silakan saja nanti pemilih yang kemudian mendiskualifikasi.
Pemilu itu hanya memberikan itu udah paket jadi.
Kalau delivernya kepada pemilih itu buruk, siapa yang bertanggung jawab?
Apakah rakyat bisa memilih secara bebas?
Kita memberikan kepercayaan kepada KPU dan Bawaslu, kita dan partai politik, berikanlah rakyat calon-calon terbaik.
Jangan calon-calon korupsi, jangan calon-calon yang bermasalah narkoba, jangan calon yang bermasalah penjahat kelamin.
Saya kira begini, kalau memang Bawaslu dipersalahkan, di mana kesalahan Bawaslu di sini?
Semua yang saya katakan tadi bahwa proses adjudikasi yang dilakukan oleh Bawaslu sudah terpenuhi semua.
Tidak ada syarat yang kurang di situ. Silahkan dicek.
Di dalam proses peradilan yang ada. Kalau memang ada kekurangan kemudian kami meloloskan, itu suatu kesalahan.
Tapi ini sudah terpenuhi semua. Dan di fakta-fakta persidangan di situ kan ada para pihak di situ. Ada pihak termohon dalam hal ini KPU.
Juga melihat proses yang ada.
Sangat transparan ya, tidak ada hengki-pengki di belakang tuduhan-tuduhan apa.
bahkan persidangan itu tidak akan terbuka untuk umum tidak ada sidang tertutup
Terbuka kecuali untuk mediasi, memang tertutup.
Bang Mahyudin, oke. Anda percaya nggak bahwa penyelenggara pemilu seperti tadi kata Mas Ari punya tanggung jawab juga untuk memberikan situasi atau kualitas pemilu dan demokrasi dengan baik?
Kita bicara mengenai dampak. Apa sih yang kemudian bisa punya dampak dari putusan ini? Kita akan jawabnya usai jeda berikut, tetap bersama kami.
Oke, kita tadi sudah berdebat mengenai bagaimana semangat anti korupsi dengan benturan-benturan administrasi dan undang-undang.
Tapi sebelum kita berlanjut mengenai dampak kepada kualitas demokrasi, dampak untuk pemilih, dampak untuk pemilu kita.
Kita tampilkan dulu yuk nama-nama 11 orang ex napi korupsi yang kemudian diloloskan oleh Bawaslu untuk bisa berlaga di pemilu ke depan.
Ini daftar nama-namanya ada Abdullah Puteh.
ini ada mas sari
Calon anggota DPD.
Kemudian Muhammad Taufik yang diloloskan Mas Mahyudin ya untuk DPRD DKI Jakarta.
Kemudian kita lihat lagi nama nama lain.
Ada Nur Hasan yang akan maju DPRD Kabupaten Rembang.
Kemudian ada Johnny Cornelius Tondok yang di Toraja.
Kemudian Syahrial Kwidamapoli.
Ada DPD Sulawesi Utara.
Jadi gabungan antara anggota calon anggota DPD dengan anggota partai politik atau anggota parlemen.
Dari partai politik kita lihat lagi.
Ini ada dari bahkan dari partai baru, Mas Ari.
Jadi tidak hanya partai-partai yang sudah existing di parlemen, ada partai baru juga, ada Partai Berkarya yang menyalonkan Adi Mutamar Mato Torang untuk DPRD Bulukumba.
Kita lihat apakah masih ada lagi?
Ya. Oh, ini jumlah-jumlahnya nih ya.
Oke, ini bakal caleg mantan napi korupsi di DPRD Provinsi Kabupaten Kota.
Jadi 11 itu beberapa orang yang sudah mengajukan sengketa ya.
Kemudian kalau kita lihat masih banyak sini data-datanya partai-partai hampir semuanya, Mas Ari.
Gimana nih Anda lihat ada data-data seperti ini? Ini yang.
Itu baru sebagian yang mengajukan sengketa dan 11 orang yang lolos, ini masih ada puluhan orang ini.
Kita dengarkan dulu ya sebelum ke Mas Ari, kita dengarkan apa sih yang akan terjadi yang diprediksi Komisi Pemilihan Umum.
Jika ini dampak dari putusan Bawaslu ini?
Kita dengarkan Ketua KPU Arief Budiman.
Tidak ada sengketa-sengketa lagi karena ini harusnya sudah ditolak.
Sudah. Karena PKPU-nya sudah benar.
Apalagi kalau belakang hari ada putusan misalnya.
Kalau KPU ingin secepatnya, gitu ya. Inisiasi bisa datang dari mana saja.
Oke, intinya seperti itu, akan banyak akan ada sengketa, sengketa, sengketa dan kemungkinan tadi yang terpotong itu apa namanya proses pemilu bisa saja terhambat.
Ya, ini apa namanya kualitas demokrasi kita melalui pemilu elektoral ini menjadi ancaman serius.
Karena memang kita ingin sebenarnya pemilu itu berintegritas.
Sebenarnya tahap tahapan itu sudah menuju ke sana.
Komitmen dari sebenarnya KPU, kemudian Bawaslu, kemudian partai politik di awal itu sudah baik.
Ini kan kalau kita lihat dari ini menarik sebenarnya tadi kita obrolan kita sebelumnya juga justru caleg DPR RI kan nggak ada ya.
Nasional ya, kecuali DPD ya.
Karena mungkin dapat sorotan kali ya.
Ya, satu itu.
Kedua, sebenarnya ini kelihatan sebenarnya tarik menarik kepentingan politik lokal sangat kuat.
Apa namanya, ketika sebenarnya di tingkat grassroots, tingkat lokal itu tarik kepentingan politik.
Dan kelompok kepentingan sangat kuat sehingga caleg-caleg yang sebenarnya bermasalah tapi dia potensial mengerek elektoral partai menjadi coba untuk terus diusung.
Tapi memang ini kan tadi seperti apa kata ketua KPU, ini sebenarnya sudah mundur.
Karena tahap-tahapannya harusnya maju terus.
Ini kan harus mundur lagi.
Karena sengketa yang sebenarnya harus.
Harus apa namanya firm.
Penyelenggara pemilu baik KPU dan Bawaslu.
Ini kan kalau sebenarnya.
Secara administrasi ini bisa memperlambat atau menghambat.
Mengganggu proses tahapan pemilu.
Yang kedua mengganggu apa namanya berjalannya proses demokrasi yang katakanlah demokrasi elektoral yang katakanlah jurdil dan berintegritas.
Yang ketiga adalah kita sekarang hanya bersandar pada komitmen daripada penyelenggara pemilu.
Kalau kita hanya bersandar pada katakanlah aturan pemilu yang entah itu undang undang pemilu.
Dan kemudian PKPU atau Perbawaslu segala macam.
Kita selalu bersandar pada hukum positif.
Kita tidak mengangkat katakanlah moral etik bagaimana demokrasi kita harus berjalan.
Nah, komitmen ini sebenarnya sudah on the track kemarin.
Berjalan dengan fakta integritas.
Ini kan tapi kemudian mengkhianati sebuah fakta integritas.
Inkonsistensi, inkomitmen daripada sebenarnya peserta pemilu dan penyelenggara pemilu.
Yang paling mengkhianati moral etik logika akal sehat Anda siapa?
Atau undang-undangnya kah?
Atau pelakunya partai politiknya?
Calegnya atau Bawaslu KPU nya?
Ya kalau secara institusi ya partai politik yang paling brengsek.
Memang dia bermuka dua.
Satu sisi menandatangani integritas.
Satu lagi mencoba memaksakan calegnya yang bermasalah.
Itu dengan segala cara.
Dengan sekarang sebenarnya menggunakan quote and quote KB Bawaslu.
Untuk sebagai alat politik partai politik untuk melakukan ini.
Sehingga sekarang harus ada pertemuan Bawaslu, KPU.
Dan kemudian DKPP untuk.
Melakukan, katakanlah mempercepat proses apa namanya di MA.
Ini kan sepertinya partai politik menggunakan alat alat instrumen demokrasi.
Untuk melakukan, melanggengkan katakanlah sistem politik yang korup.
Nah, ini kan kalau kita selalu bersandar pada hukum positif.
Tapi kita selalu membelakangkan urusan etik moral.
Kita selalu terkalah.
Padahal ancaman terbesar kita demokrasi kita adalah ketika norma.
Segala macam itu kita langgar.
Dan kita semakin permisif terhadap norma norma dan prinsip demokrasi.
Dengan hanya bersandar pada hukum positif dan undang-undang.
Bisa nggak moral, ethics, nilai-nilai demokrasi, value yang tadi Mas Ari katakan.
Bisa menjadi landasan nggak, Mas Mahyudi?
Untuk mengambil keputusan. Ya, saya kira begini.
Dalam mengambil keputusan kami tetap terhadap hukum positif yang berlaku.
Nah, bagaimana pengaturan pengaturan itu?
Nah, kalau sekiranya kami bersandarkan pada logika.
Itu kan tidak boleh.
Tidak boleh kami bersandar pada Lucky.
Tapi tetap bersandarkan pada undang-undang.
Nah, kedudukan masyarakat hari ini khususnya dalam permohonan sengketa.
Kami dudukan secara bersama.
Artinya siapa pun yang datang ke sana untuk memohon permohonan penyelesaian sengketa.
Adjudikasi proses sengketa proses pemilu itu.
Kami kedudukannya sama.
Karena di dalam Undang-Undang Dasar juga sudah mengatakan.
Bahwa setiap orang itu memenuhi kedudukan yang sama.
Di dalam hukum kan equality before of law.
Artinya ada kedudukan yang sama setiap warga negara.
Untuk mendapatkan kesempatan yang sama dalam pemerintahan dan negara.
Nah, kalau ada seseorang kemudian.
Ya oleh karena masa lalunya yang kemudian sudah diperbaiki.
Masa lalunya lewat di LP.
Kemudian dipidana dan sebagainya.
Udah memperbaiki diri.
Nah, saya kira ini kan perlu diberikan kesempatan juga.
Tinggal masyarakatnya aja yang melakukan seleksi itu.
Jangan kemudian apa?
Ya, jangan kemudian ini.
Seolah olah Bawaslu melakukan hal hal yang di luar pada logika masyarakat.
Karena tidak bisa kita disandarkan begitu.
Bahwa Bawaslu ini berdiri tegak.
Dengan peraturan perundang-undangan.
Lagi-lagi harus menurut dengan peraturan.
itu tadi bersandar dengan peraturan perundang undang
Hakim melaksanakan putusan itu kan tetap pada undang-undang.
Kecuali tidak ada peraturan perundang undang yang mengatur berkaitan dengan sengketa itu.
Meskipun sebagai publik mengatakan ini tidak sesuai dengan logika dan semangat publik.
Itu yang beda.
Antara logika publik dengan kondisi yang dihadapi dalam kami melaksanakan sengketa itu berbeda.
Karena kami tetap harus ada koridor.
Nah, peraturan Bawaslu itu merupakan hukum acara bagi kami.
Nah, begitu juga dengan undang-undang.
Kami tidak bisa keluar daripada itu.
Kalau kami keluar daripada itu, maka itu suatu kesalahan yang dilakukan oleh Bawaslu.
Dalam melaksanakan sengketa.
Justru Bawaslu yang salah dong, Mas Ari.
Kalau memang tidak sesuai dengan peraturan yang sudah ada.
Bahkan apa namanya hukum-hukum yang ada di Bawaslu sendiri.
Ya, saya selalu bilang sebenarnya selalu hukum itu bicara tafsir dan alibi.
Dan ini kan Bawaslu mencoba mencari pembenaran dengan melakukan tafsir terhadap undang undang pemilu.
Disandingkan dengan PKPU.
ya itu dia yang kemudian jadi masalah ya
Sebenarnya dari pertemuan terakhir dengan Menko Polhukam.
Bagi mari kita serahkan kepada MA.
Ini sebenarnya Bawaslu sudah mengambil wewenang dari MA.
Kalau yang terakhir, Anda harus jawab apa tiga tudingan Mas Ari dalam waktu 30 detik.
Bagaimana, apakah ini mengganggu tahapan pemilu?
Merusak kualitas demokrasi dan bertentangan dengan moral etik masyarakat.
Ya, tidak ada yang terganggu sebenarnya.
Itu yang saya katakan 12 hari itu memang sudah diukur oleh pembentuk undang-undang.
Untuk menyelesaikan sengketa itu.
Agar proses-proses dan tahapan-tahapan di dalam penyelenggaraan dan pelaksanaan pemilu itu bisa terlaksana gitu loh.
Jadi tidak ada yang terganggu sebetulnya.
Nah kan sekarang kan proses penetapan DCT kan belum selesai.
Nah, sekarang putusan kami udah ada.
Sebenarnya kan sudah bisa dilaksanakan putusan itu.
Nah, kalau nanti menunggu putusan MA sementara penetapan DCT tanggal 20.
Putusan MA katakanlah keluar melebih daripada itu.
Nah, inilah keadilan yang tidak kita inginkan.
Kita tetap seseorang kalau memenuhi syarat syarat yang ada.
Keadilannya harus kita akomodir.
Untuk kualitas pemilu bagaimana?
Untuk kualitas pemilu, ya kami serahkan kepada rakyat juga untuk menentukan itu.
Karena apa pun demokrasi yang berjalan di negara kita ini adalah rakyat menentukan.
Siapa yang berhak untuk mewakili mereka di
Di parlemen, di pemerintahan, eksekutif.
Itu rakyat yang menentukan.
Edukasi pemilih di sini ya.
Bukan kemudian disudutkan kepada Bawaslu.
Bahwa Bawaslu telah melakukan upaya upaya.
Tidak seperti itu.
Ini yang logika yang harus diluruskan di masyarakat itu.
Bahwa seolah-olah Bawaslu mau tidak.
Masyarakatlah yang menentukan bagaimana negara ke depan.
Dalam 5 tahun ke depan seperti apa?
Nah, kalau diserahkan Bawaslu itu tidak punya kewenangan untuk apa-apa.
Kecuali dalam menjaga bagaimana keadilan pemilu bisa tetap terjaga gitu.
Kalau saya sebagai rakyat jawab.
Kalau rakyat dosa demokrasi satu.
Kalau Bawaslu sebagai penyelenggara pemilu dosa demokrasi.
100. Nah, kalau dosa saya adalah waktunya sudah habis. Itu kan persoalan tafsiran Bapak aja. Iya.
Dosa saya juga harus menutup dialog kita yang seru pada malam hari ini.
karena waktunya sudah habis
Terima kasih Mas Mahyudin.
Terima kasih Mas Ari atas perbincangan malam hari.
Kami akan segera kembali.
Akan dengan hadirkan informasi seputar politik pemilu.
Untuk Anda tetap di layar pemilu terpercaya.